Sabtu 19 Agustus 2023 menjadi momentum peringatan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah ke-70.
Sejak pagi, serangkaian acara dilakukan untuk memperingati dan juga merayakannya.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo juga turut mengikuti prosesi upacara peringatan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah.
Yang dilakukan di alun-alun Kabupaten Brebes dan juga bertindak selaku inspektur upacara.
Memasuki malam hari, perayaan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah juga dimeriahkan dengan konser musik dan juga bazar UMKM serta kuliner.
Yang diselenggarakan di lapangan Timur Gor Sasana Adi Raksa, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Nah, kita akan melihat bersama bagaimana keseruannya.
Kita akan ke Brebes, Jawa Tengah. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di sana.
Albi, apa saja nih yang disuguhkan dan bisa disaksikan oleh warga di sana dalam peringatan hari ini?
Selamat malam, Syaza.
Saza, hari ini tanggal 19 Agustus 2023 bertepatan dengan hari jadi Provinsi Jawa Tengah ke-7.
Di mana malam ini bisa dikatakan malam puncak perayaan. Dan kalau misalnya saya perlihatkan di belakang saya saat ini saja,
Sedang ada pesta rakyat berupa konser musik yang diselenggarakan di lapangan timur Gor Sasana Adiraksa Kabupaten Brebes.
Dan saat ini saja saya jelaskan yang saat ini sudah ada di panggung adalah musisi dari Aftershine.
Yang sedang mendendangkan lagu Dangdut Koplonya, menghibur ribuan warga Brebes atau bahkan masyarakat yang ada di sekitarnya.
Dari kota Tegal, lalu juga dari Banyumas dan lain sebagainya.
Atau bahkan bisa dari seluruh penjuru Jawa Tengah hadir ke Brebes pada hari ini untuk mengikuti perayaan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah ke-78 tahun.
Nah, memang saja kalau misalnya bisa saya informasikan ataupun saya jelaskan bahwa selama 3 hari berturut-turut sejak kemarin hari Jumat tanggal 18 Agustus 2020.
Sampai besok hari Minggu 20 Agustus 2023, masyarakat yang ada di Kabupaten Brebes.
Maupun masyarakat yang ada di Jawa Tengah ini bisa mengikuti peringatan sekaligus perayaan festival bagi rakyat yang untuk bisa dirasakan oleh seluruh kalangan masyarakat.
Seperti misalnya kemarin itu ada bazar UMKM yang sampai saat ini juga sudah diselenggarakan, di mana menghadirkan lebih kurang 65 stand UMKM binaan daripada BUMD Provinsi Jawa Tengah yang menghadirkan beragam produk kuliner.
Lalu juga ada produk hasil pertanian dan lain sebagainya.
Dan pada malam hari ini masyarakat tumpah ruah ke lokasi ini untuk menyaksikan konser.
Karena selain Aftershine yang saat ini sedang manggung di belakang saya, akan ada musisi nasional lainnya yang juga akan nanti mendendangkan lagu, yaitu Nella Kharisma.
Tentu saja dan juga masyarakat sudah sangat paham dan juga sudah sangat hafal lagu-lagu yang disampaikan ataupun dinyanyikan oleh Nala Karisma ini biasanya mengundang masyarakat untuk bisa berjoget ataupun bergoyang. Dan bahkan
Dijadwalkan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo juga akan hadir ke lokasi ini untuk menyapa masyarakat yang ada di Kabupaten Brebes dan juga mungkin saja nanti akan ikut berdendang bersama dengan musisi yang ada di belakang.
Dan saja saya juga akan menjelaskan bahwa tidak hanya menyaksikan konser musik, masyarakat yang hadir pada malam hari ini juga bisa menikmati berbagai macam stand-stand ataupun bazar kuliner yang jumlahnya ada ratusan.
Kalau misal saja datang ke sini mungkin bisa saja tertarik karena banyak sekali jajanan-jajanan yang dihadirkan di sini.
Seperti misalnya tadi saya lihat ada baby crab, ada cumi-cumi bakar, lalu juga ada es tebu, lalu juga ada makanan-makanan khas dari Jawa Tengah seperti getuk goreng, tahu petis, Aku yakin semua pemuda di sini punya mimpi, punya cita-cita yang pasti insya Allah bakalan segera terwujud. Amin. Aku boleh minta suaranya teman-teman? dan lain sebagainya.
Yang tentu ini bisa mengisi perut sambil menonton konser sehingga tidak menjadi kelaparan ketika menonton konser daripada musisi-musisi, dan juga nantinya akan ada pejabat kepala daerah, dalam hal ini adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang juga akan hadir.
Nah, saya juga akan menjelaskan bahwa.
Pada pagi hari tadi diadakan juga upacara untuk peringatan ulang tahun ataupun hari jadi Provinsi Jawa Tengah ke-78, di mana Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo ini bertindak selaku inspektur upacara.
Dan pada saat memberikan amanat kepada para peserta upacara yang hadir dari kalangan ASN, baik itu dari pemerintah Provinsi Kabupaten Brebes, lalu juga dari Kabupaten Brebes, lalu juga pemerintah Provinsi Jawa Tengah, lalu juga siswa-siswi TNI, Polri, dan seluruh masyarakat yang hadir, Ganjar Pranowo ini memberikan beberapa hal. Setidaknya ada 5 poin yang saya berhasil catat terkait.
Dengan apa-apa saja pencapaian dan juga hal-hal yang masih menjadi tanggungan dari Ganjar Pranowo sendiri sebagai Gubernur Jawa Tengah setelah 10 tahun atau dua periode menjabat sebagai Gubernur Provinsi Jawa Tengah. Yang pertama, Ganjar Pranowo mengatakan bahwa mulai tahun 2023 ini menjadi kali pertama Jawa Tengah menggelar ataupun memperingati hari jadinya pada tanggal 19 Agustus 2023, karena beberapa puluh tahun yang lalu sampai dengan tahun 2022 yang lalu, Jawa Tengah selalu memperingati hari jadinya setiap tanggal 15 Agustus yang terhitung sejak tahun
Tetapi mulai ada keputusan melalui Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2023 yang dikeluarkan oleh pemerintah pusat dan juga diresmikan oleh DPR RI pada awal Agustus kemarin.
Maka setelah ditelusuri bahwa sejarah terbentuknya Provinsi Jawa Tengah terjadi pada tanggal 19 Agustus 1900.
Maka karena adanya pelurusan sejarah ini, mulai tahun ini sampai dengan seterusnya, maka Jawa Tengah akan terus memperingati hari jadinya setiap tanggal 19 Agustus.
Lalu yang kedua, Ganjar Pranowo juga mengapresiasi kepada masyarakat dari seluruh elemen dari total 35 kabupaten kota yang ada di Provinsi Jawa Tengah.
Karena sudah bahu-membahu, sudah bergotong royong antar masyarakat dengan para Pemda dan juga Pemprov untuk membangun bersama Jawa Tengah mulai dari segi ekonomi, infrastruktur, dan lain sebagainya.
dan setelah itu jawa tengah akan memperoleh kembali ke jawa tengah
Bahwa Ganjar Pranowo meskipun sudah selama dua periode ataupun 10 tahun menjabat sebagai gubernur, mengaku masih ada catatan-catatan yang belum tersampaikan targetnya.
Sehingga ini akan menjadi evaluasi bersama dan diharapkan kepada pemimpin-pemimpin Jawa Tengah dan juga generasi-generasi penerus Jawa Tengah selanjutnya akan bisa melanjutkan apa-apa saja yang belum selesai dilakukan oleh Ganjar Pranowo bersama dengan wakilnya Taj Yasin Maimun untuk bisa dilakukan di masa depan.
Dan poin yang keempat adalah.
Ganjar Pranowo juga menyatakan bahwa ada banyak sekali perubahan-perubahan yang dirasakan oleh masyarakat Jawa Tengah seperti infrastruktur yang berkembang, lalu pelayanan birokrasi yang juga semakin baik, dan lain sebagainya.
Dan terakhir, Ganjar Pranowo dan juga wakil gubernurnya Taj Yasin Maimun mengucapkan salam perpisahan kepada masyarakat Jawa Tengah karena ini adalah tahun terakhir Ganjar Pranowo dan juga wakilnya memimpin Provinsi Jawa Tengah karena mulai bulan depan tanggal 5 September.
ganjar pranowo dan juga wakilnya yaitu tatsi yasin maimun
Wakilnya yaitu Taj Yasin Maimun akan meletakkan masa jabatan karena memang sudah habis sesuai dengan undang-undang berlaku dan akan menjadi warga sipil lagi, sehingga meminta dan juga memohon dukungan dari masyarakat Jawa Tengah baik yang ada di Brebes maupun yang ada di seluruh wilayah Jawa Tengah untuk selalu dalam kondisi baik dan semakin baik di depannya.
Dan Syazia, saat ini saya mendapatkan informasi bahwa sesaat lagi Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akan segera tiba ke lokasi ini untuk menyaksikan acara Pesta Rakyat bersama dengan masyarakat dari Kabupaten Brebes.